Aku dan Rena akan semakin menjauh.
Ya Allah, aku sampai lupa.
Rena kan mau masuk SD.
Aku mau beliin perlengkapan malah lupa.
Ada apa sih, Ma?
Kok tumben banget maksa aku ketemu sekarang?
kamu lihat sendiri sih
Bisa.

kenapa ini bisa sampe terjadi
Kenapa kamu gak jujur sama mama soal ini?
Ini pasti dari Ricky kan, Ma?
Jawab pertanyaan Mama.
Mama selalu belain kamu.
Dan Mama selalu berusaha ada di samping kamu.
Bahkan saat kamu berbuat salah sekalipun.
Dan ini balasan kamu untuk Mama.
Jangan kasih tahu Nino ya.
Jangan kasih tahu Nino.
Soal ini.
Kamu bantu aku ya.
Saya sini duduk, Pak.
Maaf Pak, saya mau menginformasikan dua berita besar untuk Bapak.
Yang pertama, saya sudah mendapatkan informasi dari pihak kepolisian.
Dan yang kedua, saya sudah menghubungi dari pihak rumah sakit.
Oke, kabar yang pertama.
Ibu Elsa tetap melaporkan Ibu Andin ke kantor polisi.
Dan siang ini, Ibu Andin sudah ke kantor polisi.
Sebagai saksi, Pak.
ibu elsa melaporkan ibu andin
Ibu Elsa melaporkan Ibu Andin.
ibu elsa melaporkan ibu andin
ibu elsa melaporkan ibu andin
Siapa yang mendampingi Bu Andin?
Dari informasi yang saya dapatkan,
Ibu Andin itu datang bersama dengan mertuanya, Pak.
Tidak didampingi oleh pengacara.
Oke. Lalu?
Untuk berita keduanya,
Dari rumah sakit mengatakan kalau Ibu Catherine sudah sadar.
Kamu ke rumah sakit.
Untuk memastikan dan bertemu dengan Ibu Catherine.
Untuk Ibu Andin biar nanti urusan saya.
Kalau misalkan Ibu Andin tidak mendapatkan pengacara yang benar.
Atau beliau mendapatkan pengacara.
Tapi.
Tidak bisa menyelesaikan masalah sesimpel ini.
Biar saya yang menghandle.
Aku mohon sama mama.
Yang ada di samping aku.
Orang satu-satunya yang bisa bantu aku.
Kalau kamu tahu itu.
Mama adalah orang satu-satunya.
Kenapa kamu tega melakukan ini sama mama?
Dan sementara kamu.
Itu juga yang harus Mama bantu.
Aku juga mau minta tolong sama mama.
Gak ada cara lain, aku minta tolong sama mama ya.
Aku mau minta tolong sama mama untuk bilang ke Mbak Andin.
Jangan sampai dia ngomong ke polisi.
Soal yang aku nyuruh dia ke kantor Nino.
Kamu nyuruh Andin.
Untuk menyetop Nino.
Supaya dia tidak melakukan tes DNA dengan Keisha.
janganlah dia yang benar
iya aku tau
Jangan sampai Nino ceraiin aku.
Aku udah kehilangan Keisha.
Kenapa sih selalu bikin ulah yang bikin mama kasihan?
Dan marah juga di saat yang bersamaan sama kamu.
Aduh, hari ini kenapa ya?
Masih kepikiran soal Elsa, tapi gimana ya?
Masa dia masih ingin melapor Andin ke polisi?
Aku malah takutnya.
Ini akan bikin hubungan aku dan Rena akan semakin menjauh.
Ya Allah, aku sampai lupa.
Rena kan mau masuk SD.
Aku mau beliin perlengkapan malah lupa.
Oh, kakak lagi gambar daun, Su.
Nih, ada sekarang coba gambar.
Ayo coba adiknya diajarin.
Saya mau bicara dengan Rena.
Sampai jumpa.